Badan Narkotika Nasional Kota Surabaya menggerebek rumah milik pengedar sabu-sabu jaringan lapas di Surabaya.
Hasilnya, 3 pengedar diamankan berikut barang bukti sabu-sabu seberat 28 gram senilai 40 juta rupiah.
Penggerebekan ini dilakukan di rumah seorang pengedar sabu berinisial SN yang berada di Jetis Kulon, Surabaya.
Tersangka yang juga sebagai pemilik toko kebutuhan pokok ini langsung dibekuk beserta barang bukti sabu.
Tak hanya di rumah SN, penggerebekan juga dilakukan di rumah tersangka lain di Jalan Karangrejo serta perumahan Gunung Sari Indah.
Hasilnya petugas menyita barang bukti berupa sabu-sabu seberat 28,97 gram serta 7 butir pil ekstasi senilai 40 juta rupiah.
Dari pengakuan tersangka, barang bukti sabu ini didapat dari temannya yang ada di dalam lapas Pamekasan.
Setiap kali transaksi, mereka mendapat keuntungan.
sejak berapa tahun
Mei tahun?
2018 sejak nggak kerja ini. Sejak 2015.
Mungkin. 15. Kon kok wis.
Terlangsung.
bnn kota surabaya menyatakan sabu sabu yang juga dipasok dari lapas pamekasan serta madiun ini
BNN Kota Surabaya menyatakan sabu-sabu yang juga dipasok dari Lapas Pamekasan serta Madiun ini.
Seringkali dijajakan pada komunitas pengaman dan juru parkir di kawasan Taman Bungkul.
Jadi modusnya dia itu mengedarkan kepada komunitas yang ada di mangkalnya ada di Taman Bungkul ya.
Mereka ini ada tukang parkir, ada pengamen, dan ada orang-orang tertentu yang sudah tahu bahwa.
Mungkin setiap malam minggu mereka mengadakan acara di sana.
Akibat perbuatannya, tiga orang pengedar narkoba jaringan lapas ini dijerat Undang-Undang tentang Narkotika.
Dengan ancaman hukuman di atas 10 tahun penjara. Wahyu Pratama, Surabaya.